Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Polda Metro Jaya menetapkan penyanyi GA dan pria MYD sebagai tersangka video asusila.
Mereka ditetapkan sebagai tersangka atas hasil uji forensik dan pengakuan GA bahwa pemeran video itu adalah dirinya.
Penyidik Subdit Siber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya menetapkan status tersangka karena hasil uji forensik.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan,
Video asusila tersebut direkam pada tahun 2017 silam di salah satu hotel di Medan, Sumatera Utara.
GA dan MYD dikenakan undang-undang tentang pornografi dengan ancaman maksimal 12 tahun penjara.
Kemudian sekarang ini hasil gelar perkara yang kita lakukan kemarin.
Kemarin sore selesai gelar perkara.
Menaikkan status yang tadinya saksi terhadap.
Saudari GA dan Saudara MYD sebagai tersangka.
Ini kita persangkakan di pasal 4 ayat 1, junto pasal 29.
Dan atau pasal 8 Undang-Undang Nomor 44 tentang pornografi.